Tim pembela Jokowi siap dibentuk di setiap daerah untuk menghadapi segala tindakan atau perilaku yang dinilai tidak beretika terhadap seorang kepala negara.
Namun baru saja bertemu dengan Presiden di Istana Rabu lalu, pembentukan tim ini menuai polemik.
Sejumlah pihak yang lain menilai tim pembela Jokowi atau TPJ merupakan penyimpangan fungsi advokat.
Menurut juru bicara tim pembela Jokowi,
Edi Mawardi seperti dikutip laman antaranews.com dalam pertemuan.
Itu dibahas bagaimana menjaga marwah kepala negara. Tim yang segera dibentuk di setiap daerah di Indonesia itu akan bekerja untuk mengadvokasi.
Mengedukasi, membela dan menindak secara hukum kepada individu.
Atau kelompok masyarakat yang dengan sengaja melakukan tindakan.
Tindakan pelecehan, penghinaan, ujaran kebencian, serta menyebar informasi bohong terkait presiden.
Tim pembela Jokowi yang merupakan gabungan advokat juga akan menggandeng dan berkoordinasi.
Koordinasi dengan lembaga kepolisian serta kejaksaan sebagai langkah kerja konkret.
Namun pasca bertemu dengan Presiden Jokowi dan deklarasi.
TPJ di Nusa Tenggara Barat pada Sabtu 2 Juni lalu. Pembentukan tim ini menuai polemik. Wasekjen DPP Partai Demokrat Rahlan.
Sidik mencuit pembentukan TPJ adalah kekacauan.
Serius dan penyimpangan keras pada fungsi otentik advokat. Senada dengan hal itu, akun Twitter
Dusri Mulya yang merupakan advokat Pradi berpendapat TPJ lebih tepat disebut sebagai pengacara keluarga presiden. Sebelumnya, Presiden
Joko Widodo menyampaikan sebuah pesan terkait kritik. Menurut Jokowi, kritik sah-sah saja disampaikan, namun tidak boleh asal bunyi. Ya, tadi kan saya sampaikan, memang dalam manajemen negara ini perlu.
Check and balances. Ini perlu. Jadi ada kemandirian, ada keseimbangan, ada yang mengontrol, ada yang mengawasi, memang harus ada. Jadi saya sampaikan bahwa kritik itu sangat perlu dalam kita.
Berdemokrasi, kritik itu sangat perlu. Tapi tentu saja kritik yang dengan sebuah data-data yang komplit, memberikan solusi, kemudian juga untuk sebuah perbaikan yang lebih baik.
Dengan hal itu, ketentuan tentang penghinaan terhadap presiden dan wakil presiden muncul.
Rancangan KUHP yang.

tapi memang kita sudah beberapa kali membicarakan ini
Akta Hisar Tambunan. Selamat malam, Pak Hisar. Baik, terima kasih sudah hadir. Saya langsung saja ke Pak Rambun. Pak Rambun, TPJ ini apa sih awal mulanya, bagaimana kok bisa teman-teman advokat, kelompok advokat ya, kemudian berkumpul, berinisiatif membentuk tim pembela Jokowi, dibela dari apa dan atas dasar apa kemudian harus kemudian membentuk tim khusus begini? Oke, ini pertama-tama ini adalah inisiatif ya, kami teman-teman advokat. Bukan perintah dari Pak Presiden, bukan ya? Enggak ada perintah Presiden. Enggak ada ya? Atau dari istana, pihak istana yang meminta teman-teman untuk membuat seperti itu tidak ada ya? Enggak. Tapi memang kita sudah beberapa kali membicarakan ini, kita prihatin melihat bagaimana sebenarnya berita-berita hoax ya.
Terutama yang melakukan penghinaan, melakukan berita berita yang membuat berita berita terutama di media sosial.
Yang menurut kami sudah di luar batas.
Dan bagaimanapun Presiden Jokowi adalah presiden.
Dia seorang yang pantas dihormati.
Bukan hanya sebagai Harus dihormati ya.
Tapi juga dia adalah seorang manusia juga.
Jangan diperlakukan seperti itu.
Yang kedua adalah.
Kami tahu bahwa presiden ini memang orang yang beretika.
Dia tidak berbicara kasar.
Bereaksi secara keras gitu ya.
Meskipun beliau misalnya ketika dia dituduh.
Menjawab tuduhan bahwa dia adalah anggota PKI lah.
Dia sudah menyatakan bahwa pada waktu jadi PKI saya umurnya 4 tahun.
Tapi kan berita-berita hoax ini terus dikembangkan.
Dan ini menurut kami.
Ya, kami pendukung Jokowi.
Bahwa advokat-advokat ini memang pendukung Jokowi.
Jadi kita berinisiatif.
Kita ini deh.
Kita bentuk tim.
Apa yang kita lakukan?
Ya, orang-orang yang mereka yang melakukan hoax ini.
Harus tahu bahwa.
Dan kami adalah advokat hidup berdasarkan fakta.
Kami hidup bekerja aturan hukum dan pembuktian.
Jadi menurut kami.
Kita sebagai advokat.
Kita lakukan inilah gitu.
Diminta atau tidak diminta juga.
Kita buat kita.
Tapi sengaja lapor ke presiden memang ya?
Yang bertemu dengan presiden di istana itu.
Pertemuan di istana itu adalah undangan.
Oleh istana ya?
Ya, untuk mendiskusikan mengenai keadaan hukum dan HAM.
Dan bukan hanya kami saja yang diundang.
Dari yang mewakili LSM.
Jadi kita membicarakan hal yang umum.
Memang kami diundang.
Ya, sebagai praktisi.
Jadi nggak ada hubungannya bahwa kami diminta untuk ketemu.
Ya kita diundang.
Dan ini buat saya secara pribadi.
Itu sudah disampaikan ke presiden?
Terkait tim pembela Jokowi.
Oh, dia bilang.
Sebagaimana halnya Presiden Jokowi yang kita ketahui seorang yang santun.
Nggak bereaksi berlebihan.
Dia cuma mengatakan terima kasih.
Buat kita sudah cukup.
Nggak ada pesan-pesan khusus misalnya untuk.
Tidak ada sama sekali begitu ya?
Ya, yang itu yang kita ketahui ya.
Yang kita tahu dari presiden.
Dan itu yang kita kagumi juga.
Dia nggak berlebihan.
Dia tahu itu porsinya bukan.
Memerintahkan, dia nggak punya.
Jadi tim pembela Jokowi ini ketika diundang ke istana bersama dengan narasumber yang lain begitu ya.
Atau pakar pakar hukum yang lain.
Ini memang sengaja melihat dari adanya komunitas.
Kelompok tim pembela Jokowi ini.
Ataukah memang nama Anda diundang?
Terus nama rekan Anda juga diundang.
Bukan atas nama tim itu?
Karena kami ya berlima ini kan adalah.
Ya, kami diundang sebagai praktisi hukum saya rasa.
Praktisi hukum.
Bukan atas nama tim pembela Jokowi diundang.
Kami tidak juga memperkenalkan dalam pertemuan ini kami dari tim pembela Jokowi.
Tapi pada waktu kami bersalaman.
Ketika foto bersama Pak.
Saya bersama teman-teman membentuk tim pembela Jokowi.
Akta sendiri membentuk tim pembela masyarakat ya.
Dengan beberapa yang lain begitu.
Tim yang lain begitu ya.
Bagaimana Anda melihat adanya tim pembela Jokowi ini ketika dibentuk?
Ya, yang pertama-tama kami cukup heran ya.
Kenapa kok heran?
Ya, Pak Jokowi itu kan seorang presiden.
Seorang kepala negara.
Kok iya perlu lagi tim.
Pembela gitu kan.
Karena beliau kan punya kekuasaan.
Ada aparat yang siap 24 jam melindungi beliau.
Artinya sudah ada aparat-aparat petugas-petugas yang melindungi beliau sebagai presiden.
Sebagai kepala negara dalam segala hal.
Segala macam ancaman.
Termasuk kalau emang ada berita hoax.
Atau ada ancaman kepada diri pribadi.
Itu udah ada gitu loh.
kepolisian bisa dengan dua puluh empat jam ya
Ya otomatis kan begitu.
Saya nggak tahu maksud dan tujuan teman-teman advokat ini ya.
Yang menyodorkan diri ini gitu loh.
Memang sempat beredar juga kan di berita bahwa ini juga melanggar dari etika advokat.
Seperti itu kan.
Menurut Anda melanggar tidak kayak gitu?
Ya kalau Anda tanya ke saya,
Oh ya jelas lah.
Kita kan sebagai advokat nggak bisa menawar-nawarkan begitu kan.
Menawarkan diri kepada untuk kita menjadi klien kita gitu.
Kita nggak ada.
Ya kalau sejarahnya tuh advokasi itu kan untuk yang lemah.
Ya kan begitu.
Jadi ini menyodorkan diri kepada seorang presiden, seorang kepala negara untuk kita jadi tim advokat.
Jadi ya cukup aneh lah.
Dan masyarakat juga udah tahu juga, udah cerdas juga melihat siapa sih orang-orang ini gitu ya.
Menurut Anda siapa orang-orang? Menurut Anda siapa?
Ya tadi udah diakui ini adalah pendukung ya kan.
Udah diakui. Ya, memang.
Jadi pasti ada maksud dukungannya juga.
Kita paham lah mungkin apa tujuannya, kita paham.
Karena kalau dia secara profesional sebagai advokat, dia akan tahu etika seorang advokat seperti apa itu akan tahu dan paham.
Tapi menurut Anda tetap aneh begitu ketika ada.
Bahkan di para advokat sendiri juga ini menjadi pembicaraan gitu loh.
Kok iya ada kayak begini.
Iya kan kalau ada berita hoax kan ada aparat kepolisian.
Dan sudah ada beberapa kasus yang dicontohkan ya misalnya.
Itu kan pemegang kekuasaan penuh.
Polisi juga kalau itu bukan itu pelanggaran hukum yang bukan delik aduan, dia bisa bertindak gitu.
Oke, baik, mungkin bisa ditanggapi Pak Ramun, silakan Pak.
Kita sebenarnya, memang kita nggak boleh pura-pura.
Pura-pura nggak dukung ini kan.
Kita manusia biasa, advokat, warga negara, kita kagum sama Jokowi, so what gitu loh.
Jadi ini memang kita bilang.
Kenapa kita tim BPOM kan bukan ujuk-ujuk orang dari mana yang nggak jelas gitu kemudian membentuk ini.
Kita jelas-jelas adalah pendukung Jokowi.
Saya ini relawan Jokowi.
Tapi kita kan advokat.
Kita ingin, nah.
Pahami dulu apa yang kita lakukan.
Kita melihat bahwa ini menurut kami.
Kita nggak sedang membuat dia menjadi klien kita juga tidak.
Peran yang kita lakukan ini adalah sebuah kontribusi kami sebagai advokat.
Kami melihat bagaimana orang begitu mudahnya.
Banyak sekali akhirnya.
Hanya hoax, fitnah, tanpa
Itu bukan hanya orang biasa yang.
Apa yang dilakukan? Enggak. Joko.
Pak Jokowi memang kita terus terang aja.
Kok Pak Jokowi kok nggak marah sih?
Nah, sekarang kita bilang.
Oke lah, Pak Jokowi memang dia orangnya.
Tapi kan sebagian kan memang diproses hukum oleh yang sudah ada lembaga tadi.
Kita akan melakukan pengaduan.
Kalau misal kami mengambil inisiatif melakukan pengaduan-pengaduan.
Kalau memang memfollow up pengaduan-pengaduan kami.
Kami sudah melakukan pengaduan.
Kepada salah seorang yang membuat status gitu.
Yang kedua juga adalah tindakan proaktif kami juga untuk kemudian membuat suatu narasi.
Tentang bagaimana orang itu berpolitik secara santun.
Kalau mau ngomong kritik, kritik aja.
Kami juga para aktivis.
Saya bertahun-tahun jadi aktivis hak asasi manusia.
Saya menghormati itu.
Tapi jangan tanpa fakta.
Karena ini sangat merusak tradisi politik demokrasi kita.
Tujuan kami ini adalah kontribusi kami untuk sebagai advokat ya.
Memberikan kontribusi kepada negara ini, kepada bangsa ini untuk berpolitik, membangun tradisi politik demokrasi.
Berkeadaban dan berkemajuan.
Jadi ketika disebut di situ ada polisi, ada satgas di kepolisian sendiri yang cyber misalnya.
Itu ya silakan jalan sendiri.
Dan kami kalau sebagai warga.
Anda sebetulnya inisiatif.
Tanpa ada sisi materi dan lain sebagainya begitu ya?
Hanya ingin berkontribusi sebagai warga negara.
Iya, kontribusi.
Lalu apa salahnya kira kira menurut Anda?
Anehnya di mana menurut anda, Bu?
Ya jelas lah, Pak Jokowi itu seorang presiden.
Seorang kepala negara.
Ya masa ada tim advokasi buat presiden?
Maksudnya advokasi itu untuk yang lemah begitu ya?
Emang kita bilang untuk presiden, tunggu.
Emang kita bilang nama kita untuk tim pembela presiden.
Beda dong.
Pak Jokowi itu siapa, Pak?
Memang dia Gitu loh.
Melekat yang namanya dia kepala negara itu melekat.
Tapi oleh kenapa kita nggak presiden?
Jangan bodoh-bodohi rakyat.
Kita ini orang hukum.
Presiden itu adalah sebuah institusi.
Kami nggak masuk situ ya.
Ada pengacara negara kok.
Kalau memang Jokowi.
Jadi berbeda ini menurut Anda ya?
Beda dong.
Bahwa Pak Jokowi itu diketahui adalah presiden.
Bahwa dia presiden ya nggak apa-apa.
Ya kan dia pemimpin buat kita.
Ini pemimpin bangsa.
Dia harus dihormati juga.
Dan buat kami.
Kan ada tim yang pengacara negara sendiri.
Terserah, mereka jalan aja kan.
Kita nggak minta-minta surat kuasa.
Jual-jual nama kita.
Kita nggak kurang kerjaan.
Nanti kita lanjutkan lagi setelah jeda.
Karena sudah ada komentar juga yang mengatakan.
Bentuk penyesatan dari profesi advokat.
Benarkah demikian? Pak Rambu nanti akan menjawabnya.
Prime News akan segera kembali.
Ya, ketika tim pembela Jokowi ini dibentuk,
Kemudian sempat bertemu dengan presiden di istana.
Sempat juga kemudian memancing perdebatan di media sosial.
Seperti beberapa elit politik.
Yang mengutarakan pendapatnya di media sosial Twitter.
Ya, kita tampilkan di layar yang lebih besar ya.
Baik, ini dengan akun.
Sudahkah terlihat?
Baik, ya ini dari akun Rahlana Sidik ya.
Ini kekacauan serius dan penyimpangan keras pada fungsi otentik advokat.
Di mana pun di dunia, fungsi advokat mewakili warga masyarakat.
Saat harus berhadapan dengan negara.
Dalam kurung yang diwakili jaksa.
Advokat sejati membela warga masyarakat.
Bukan membela penguasa.
Ini dari mengutip ketika mengomentari berita di antaranews.
Com ya.
Akan dibentuk di setiap daerah.
Baik, selanjutnya akun di media sosial Twitter selanjutnya.
Ya, akun Ferdinand Hutahayan.
Keduanya ini dari Partai Demokrat ya.
Tadi Rahlana Sidik juga dari Partai Demokrat.
Ferdinand ini juga dari Partai Demokrat.
Tim pembela Jokowi hadir untuk menjaga marwah.
Dugaanku siap-siap akan banyak kerjaan polisi.
Ini lebih kepada menyindir ya.
Ada akun selanjutnya.
Presiden secara pribadi boleh tunjuk pengacara keluarga secara profesional.
Sebagaimana itu Pak Harto juga punya pengacara keluarga.
Nah, tim pembela Jokowi ini apa?
Pengacara keluarga, atau cuma kelompok yang mau tampil bela Jokowi tanpa status hukum yang jelas ada kuasa pribadi?
Nah, ini Pak, mungkin silakan dijawab.
Beberapa mempertanyakan ya tim membela Jokowi ini.
Ini pengacara keluarga kah, pengacara.
Ya ini kan cara berpikirnya.
Cara berpikirnya ini hubungan klien dan penasehat hukum.
Kita nggak menyatakan tim penasehat hukum.
Jadi nggak menunggu kasus ada juga ya?
Kita bilang tim pembela Jokowi.
Apa dalam statement kami, dalam deklarasi kami, ini adalah sebagai sebuah kontribusi dari profesi advokat.
Untuk membangun suatu tradisi politik demokrasi yang berkeadaban dan berkemajuan.
Ya menurut kami Jokowi ini bukan hanya seorang presiden atau bukan hanya sosok Jokowi secara pribadi.
Tapi dia ada simbol perubahan.
Buat kami itu penting.
Buat kami ini para.
Kamu nggak malu-malu mengatakan kami pendukung Jokowi.
Memang kami pendukung Jokowi.
Kayak bukan politisi yang bikin pencitraan.
Kami bukan politisi-politisi yang bangun pencitraan.
Kami sikapnya tegas.
Nah, apakah memang ada kok sudah dilakukan beberapa teman-teman misalnya yang melakukan pengaduan gitu.
Nah, yang kita lakukan perbedaannya adalah ini advokat gitu.
Nah, kita advokat.
Apa kita melanggar?
Coba tunjukin pelanggaran saya di mana.
Apakah saya minta kuasa kepada presiden?
Tapi ini adalah sebuah membangun sebuah narasi.
Kami juga tujuan selalu mengedukasi.
Mekanismenya nanti akan seperti apa, Pak?
Kami juga melakukan.
Kalau dikatakan ada kuasa.
Nggak perlu ada kuasa, orang kita nggak.
kita misalnya ada kasus kasus yang menyebabkan
Kasus-kasus yang menyangkut delik aduan umum.
Ya kita lakukan, kita ngelaporin.
Nah, kami juga mungkin membuka peluang jika ternyata, oh ini ternyata bisa nih.
Apa di sebuah tindakan perbuatan melawan hukum misalnya.
Itu sebagai aksi aksi.
Jadi bukan mewakili Pak Jokowi begitu.
Misalnya kayak ada kasus begini yang baru baru ini yang mungkin kita ingat ya.
Menunjuk nunjuk foto presiden, mengaku akan mengatakan hal hal buruk lah ya tentang Presiden Jokowi.
Kira-kira nanti tim pembela Jokowi ini akan.
Kita minta polisi melakukan tindakan itu.
Dan kita kemudian juga memonitor.
Bukan hanya itu juga.
Kita juga membangun sebuah narasi.
Kami melakukan diskusi diskusi.
Melakukan open forum.
Untuk intinya adalah.
Intinya sebenarnya adalah juga untuk menegaskan.
Bahwa ini nggak benar.
Kita harus berubah.
Jadi apa namanya legal standingnya itu sebagai warga negara.
Sebagai warga negara berprofesi advokat.
Melaporkan misalnya ada tindakan kasus seperti seorang remaja yang menghina.
Kita sudah melakukan pelaporan.
Satu pelaporan ya kan.
Oh sudah ini, sudah ada? Sudah ada.
Yang melaporkan ada.
Kita sudah melakukan pelaporan.
Kita akan sedang akan.
Soal apa ini kalau boleh tahu?
Mungkin di politik. Ya,
Saya sih dia politisi lah.
Politik partai tertentu.
Yang membuat sebuah.
Twitter kalau nggak salah.
Status lah ya, menulis status.
Saya lupa ininya ada. Yang
Yang berasal dari istana.
Intinya gitulah.
Ini dipelihara oleh cebong-cebong dari istana.
Menurut saya itu kan kurang ajar.
Anda melaporkan.
Partai-partai, nggak usah dikasih tahu lah.
Itu kan nggak masalah, bisa nggak menurut Anda?
Secara mekanisme tanpa kuasa kemudian menjadi.
Ya, tadi kan.
Wakili nama Pak Jokowi sebagai.
Tadi kan beliau sendiri yang bilang.
Bahwa beliau ini advokat yang nggak kurang kerjaan.

Kalau saya lihat sih kayak advokat kurang kerjaan, mohon maaf ya.
Kita profesi itu adalah officio nobile ya.
Kita ini sangat terhormat kan begitu.
Jadi kalau mau ada suatu peristiwa ya lapor secara pribadi yang saya tahu.
Tapi dia kan menjual nama Jokowi ya kan gitu.
Jadi menjual nama Jokowi. Nah.
Seperti saya bilang tadi, sejarahnya itu ya.
Advokasi itu untuk yang lemah masyarakat.
Melawan negara gitu loh.
Ini yang tadi disebut bukan pembela presiden tapi pembela Jokowi.
Jokowi itu siapa? 24 jam melekat.
24 jam melekat gitu loh. cara berpikirnya. Loh.
Yang namanya Jokowi sepanjang dia tidak cuti.
Sepanjang dia tidak cuti atau tidak berhenti.
Tetap presiden, dia tetap kepala negara.
Nggak usah bohongin masyarakat, masyarakat pinter kok.
Lo justru karena pinter itu Pak, saya kasih tahu.
nggak usah dikasih tahu
Banyak suara di Twitter juga tadi kan udah ditayangin kan.
Kita tahu siapa yang buat.
Ini profesi advokat itu profesi terhormat.
Tadi udah disampaikan kita bukannya kurang kerjaan.
Tapi yang kita dengar coba.
Pakai nama Jokowi, udah ngadep Pak Jokowi, udah ngasih tahu.
Lah, atas nama Pak Jokowi bukan sih, belok-belok jawabannya.
Ya kan, tapi yang jelas, Memang bukan atas nama Jokowi.
Jelas ya.
Tapi boleh nggak misalnya ada masyarakat merasa peduli?
Tidak ingin presidennya diserang serang misalnya secara dihina dan ini.
Kemudian melakukan pembelaan pelaporan.
Itu menurut Anda sah sah saja tidak?
Ya kalau ada kuasa ya silakan aja.
Oh, harus ada kekuasaan.
Tapi.
Kalau ada ancaman kepada presiden, apa pun bentuknya.
Presiden itu punya aparat.
Nggak usah nunggu.
Kalau misalnya penghinaan.
Penghinaan itu juga ancaman ya kepada harga dirinya kan.
Nggak perlu ada perintah, udah banyak kok buktinya.
Polisi juga langsung bergerak, ada yang di mana ditangkap-tangkap kok.
Yang justru kita aneh, yang kemarin anak remaja itu yang menghina-hina.
beliau ngasih tahu
Aja diem tuh nggak lapor apa-apa, asik-asik.
Belum terbentuk mungkin.
Udah dibentuk kok, ya kan?
Jadi aneh juga.
Jadi kita udah lihat lah.
Kami sudah bisa menilai, masyarakat sudah bisa menilai.
Bahkan di Twitter yang ditayangkan tadi juga.
Itu cermin dari apa suara masyarakat. Gitu.
Anda menilai ada yang aneh kalau.
Soal contoh remaja yang menghina hina tadi.
Anda menduganya apa?
Politis berarti ini kemudian.
Tim ini politis dibentuknya.
Ya, ya udah pastilah.
Saya bilang udah pasti gitu.
Saya nggak tahu.
Apakah mereka punya target bahwa jadi komisaris atau
Saya juga nggak ngerti ya atau apa.
Tapi jangan sampai.
Yang namanya profesi advokat itu.
Di mata masyarakat.
Seolah-olah kok seperti pedagang gitu loh.
Oke, baik, dijawab langsung Pak Ramun.
Supaya bisa mengklarifikasi.
Ya mungkin kita nggak mau debat kusir juga.
Tapi kalau tim advokasi tadi.
Sejarahnya dibuat untuk membela yang lemah itu bagaimana?
Seperti yang disampaikan oleh Pak.
Tidak ada orang yang kerja.
Udah ada LBH dan segala macam.
Itu kan udah memang ada.
Memang kita juga nggak pura-pura kok.
Memang kita adalah pendukung Jokowi.
Kita mau bela Pak Jokowi.
Memberi marwah dia sebagai presiden.
Sebagai pemimpin kami.
Menggunakan nama Jokowi.
Ya relawan semua pakai nama Jokowi.
Seperti juga Jadi ini konteksnya seperti relawan sebenarnya ya Pak?
Iya, makanya memang.
Mengaku, kami juga mengatakan.
Kami tidak menggunakan tim penasehat hukum presiden.
Ini adalah sebuah inisiatif.
Ini yang harus dimengerti.
Oh, ini sebuah.
Sebuah aksi politik.
Buat kita nggak peduli kita.
Yang paling penting adalah kita ingin mendidik masyarakat.
Sebagai advokat.
Kita nih bergerak nih bidang di koridor hukum nih.
Masyarakat harus tahu.
Jangan ngomong sembarangan.
Kalau ngomong pakai bukti.
Jadi mengawal itu saja.
Mengawal, ya memang itu.
Misalnya ada yang menghina presiden.
Ada yang menghina Pak Jokowi.
A, B, C, dan D misalnya begitu kan.
Tim pembela Jokowi ini langsung.
Kalau memang aduan.
Kalau itu memang adalah delik Delik aduan.
Kalau delik aduan.
Ya kita harus terima kuasa dari presiden.
Jadi bukan delik aduan yang ini.
Terserah presiden.
Mau nunjuk kita.
Atau menunjuk pengacara negara.
Itu terserah beliau dong.
Jadi kita juga nggak bisa maksa. Nah,
Jadi ini sebuah inisiatif warga negara.
Itu yang harus difahami.
Ya boleh dibilang.
Mau bilang apa kan ini advokat.
Kalau dibilang politis juga silakan.
Buat kita nggak ada soal.
Ya kan apa yang dipersoalkan?
Membela masyarakat seperti.
membeli masyarakat seperti ini
Ya kan? Ya.
Mengatakan begitu.
Nggak aneh kok.
Jelas saja maksudnya gimana?
Apa yang aneh?
Buat saya juga nggak apa-apa.
Mereka kritik biasa-biasa aja.
Kalau itu tadi.
Kenapa tidak advokasi itu?
Untuk ditujukan kepada rakyat.
Yang posisinya lemah tentu saja begitu.
Bukan negara karena melawan negara.
Bukan itu tujuan kita kok. Itu juga.
Itu juga ada teman-teman lain yang banyak.
Teman-teman banyak LBH.
Kita nggak mau mengambil.
Ini juga bukan kita bukan tim pengacara.
Kita nggak menggunakan istilah istilah itu.
Kita pembela siapa aja bisa jadi pembela.
Pembela siapa pun boleh terserah.
Tapi dalam hal ini kita secara terang-terangan.
Bilang ini Jokowi memang ini pemimpin kami.
Mau dibilang ini politis.
Mau dapetin jabatan komisaris.
mungkin anda bisa mengerti maksudnya tidak kira kira
Nggak peduli juga kita.
Dari akta gimana? Ya.
Di bawah pembela.
Yang lemah sudah ada.
Ada Dan jujur saja.
Sebagai pendukung Jokowi maunya membela Pak Jokowi saja gitu.
Ya inilah melawan arusnya.
Yang saya sayangkan ini adalah profesi advokat.
Bukan seperti relawan-relawan lain.
Relawan di bidang apa, bidang apa, bidang apa.
Ya kan, satu-satunya profesi.
Mungkin relawan di bidang hukum lah.
Boleh nggak kayak gitu?
Ini presiden kok gimana?
Mau direlawani presiden.
Dia punya aparat.
Mas ya, sekali saya kasih tahu ya. Mungkin.
Mungkin beliau ini mau mencoto akta.
Karena akta bisa begitu besar.
Bisa membela masyarakat gitu.
Sehingga mau coba ah bikin.
Kalau akta ini tim pembela apa ini?
Tim pembela sama juga.
Ya kan kalau kita jelaskan kita rakyat kan gitu.
Makanya pesan kita udah jelas.
Dengan adanya tim pembela Jokowi ini.
Kita udah sampaikan juga masyarakat.
Kalau mau mengkritik sepanjang itu sesuai koridor hukum, lakukan.
Karena memang pemerintah ini harus kita kritisi.
Kalau enggak bahaya juga kan.
Tapi ini perlu dicatat juga.
Kalau ada kriminalisasi, kami garda terdepan.
Untuk melawan dan membantu masyarakat.
Gitu loh. Dan itu udah kami buktikan.
Misalnya ada masyarakat mengkritiknya berlebihan.
Ada misalnya unsur penghinaan.
Negara ini diwakili oleh pengacara negara tentu saja ya.
Advokasi posisinya yang menyeimbangkan ini ya.
Konteksnya harusnya seperti itu.
Makanya kalau kami udah jelas kan untuk.
Untuk membela itu adalah sesuai dengan pembelaan koridor hukum.
Nah kalau posisi beliau gimana? Saya juga bingung.
Teman-teman advokat juga pada Relawan, relawan tadi. Relawan.
Kita advokat kan warga negara.
Masa kita nggak punya hak politik?
Kalau tadi dikatakan Masa harus diam aja gitu ya?
Sekarang dikatakan bahwa tadi.
Kalau ada masyarakat yang merasa dikriminalisasi apa dibela.
Ya nggak apa-apa juga, itu kan nggak apa-apa.
Itu bagus-bagus juga.
Emang kita melarang kita mengkritik? Enggak juga.
Yang kita katakan berita-berita hoax, fitnah-fitnah.
Fitnah-fitnah yang dilakukan.
Fitnah-fitnah kan nggak pasti nggak berdasar.
Nggak ada buktinya.
Jadi ini peran sosial kami juga.
Oke, jadi wujud wujud realnya akan seperti apa?
Kalau misalnya tidak harus ada kuasa.
Berarti bukan delik aduan, kalau delik umum.
Contoh realnya gimana Pak misalnya?
Supaya masyarakat ngerti posisi tim pembela Jokowi ini kayak apa.
Simpel aja lah.
Kalau misalnya kayak ada.
Dan ini bukan kami satu-satunya.
Ada juga inisiatif warga negara yang lain.
Siapa saya lupa itu namanya, melakukan hal itu juga.
Tim pembela, semacam tim pembela.
Dia secara pribadi melakukan itu.
Ya kan bedanya kami ada tim pembela.
Berkelompok, satunya sendiri.
Sehingga kami juga bisa merumus.
Karena kita advokat tentunya kita membuat sebuah pelaporan misalnya.
Kalau melakukan tindakan-tindakan juga memberikan edukasi.
Ya kan? Karena kita bilang secara koridor hukum aja.
Kita juga nggak ngomong soal pilpres atau apa, bukan.
Bukan ya, bukan soal pilpres.
Bukan menyasar oposisi nih jangan-jangan, enggak ya?
Enggak juga, kalau oposisinya ngaco ya kita kasih Laporkan.
Kalau enggak ya nggak apa-apa juga, ngapain?
Kalau ngeritik memang Pak Jokowi juga mendorong kok kritik kritik seperti itu.
Dalam pertemuan kami yang diundang itu ada kritik yang sangat keras dari.
Ya, delik umum ini contohnya seperti apa? Contoh kasus biar lebih.
Misalnya kita bisa masukkan ke undang-undang ITE.
Delik umum misalnya melakukan pembohongan.
Seperti kayak gitulah.
Gitu yang kita tentu kita akan lihat.
Kalau delik aduan kita nggak mungkin lakukan ya, ya udah.
Mungkin kita bisa sampaikan kepada.
Bikin surat kepada Pak Jokowi.
Coba ngaduin ke ini.
Minta pengacara negara.
Kita juga bisa lakukan itu kan.
Oh bisa begitu.
Banyak yang bisa kita lakukan.
Intinya adalah ini adalah sebuah kontribusi kami.
Tujuannya untuk apa?
Kita mau sebagai advokat nih kita harus juga memberikan kontribusi.
Bukan cuma cari uang.
Cuma kita juga mengabdi macam-macam caranya.
Akta ini membuat sebuah.
Atau tadi advokasi tanah air gitu ya kan.
Advokat cinta tanah air misalnya.
Nggak apa-apa juga.
Apakah bisa disamakan?
Soalnya dengan contohnya seperti tadi, Pak.
Nanti akan kita ulas lebih lanjut setelah jeda berikut ini.
Bang Isar, mungkin bisa sekarang Anda mungkin mengulas tentang apa yang disampaikan oleh Pak Rambun tadi.
Bahwa sebenarnya ini kurang lebih bentuk kontribusi sekali lagi ya.
Ini bentuk kontribusi.
Bentuknya nanti delik.
Umum yang disasar kalau delik aduan tentu harus ada kuasa.
Jadi kurang lebih sebenarnya sebuah inisiatif aja.
Tidak jauh, tidak berbeda dengan relawan mungkin.
Tapi ini concern terhadap bidang hukumnya.
Nah, lebih kepada soal itu.
Dan dicontohkan seperti akta membentuk tim juga intinya.
Cuman posisinya mungkin berbeda begitu.
Bisa disamakan nggak kira-kira dengan akta?
Kalau yang jelas beliau mungkin agak, menurut saya agak selip sedikit.
Bahwa tidak bisa beliau itu bertindak di dalam delik umum.
Karena itu pasti pakai kuasa.
Tapi beliau pasti akan bertindak di dalam delik khusus.
Yaitu tentang hoax.
Karena kalau delik umum kan nggak mungkin masalah pembunuhan, penipuan, dan segala macam.
Pasti delik khusus beliau bertindak.
Ini di dalam hoax ya.
Harapan saya sih, harapan kami itu adalah beliau tidak akan mengkriminalisasi masyarakat yang mengkritisi presiden.
Ada kekhawatiran itu dari Anda?
Karena saya sudah lihat sejak beliau berdiri ya.
Timnya ini berdiri.
Yang remaja itu kagak diapa-apain.
Kagak ada statement dari beliau apa pun.
Ini remaja yang menghina-hina Yang menghina-hina presiden itu loh.
Itu nggak ada.
Dugaan Anda kenapa sih? Ini kenapa?
Kalau saya bilang cuma satu.
Jangan ada dusta di antara kita.
Kan polisi memproses itu. Polisi.
Ya kan tadi beliau bilang.
Mereka akan mengawal.
Nanti saya jawab jelas ya kan? Yang jelas.
Kami melihat yang sudah beliau lakukan.
Itu adalah mengincar.
Mengincar siapa nih yang kira-kira bisa diincar yang berseberangan dengan Pak Jokowi.
Nah, jadi harapan saya janganlah nanti ke depannya melakukan kriminalisasi kepada masyarakat.
Yang melakukan kritisasi kepada presiden.
Dan saya juga akan sampaikan ke masyarakat bahwa tetaplah mengkritisi pemerintahan ini.
Sepanjang itu dilakukan dalam koridor hukum.
Jangan takut masyarakat mengkritisi pemerintah.
Oh iya, jangan takut mengkritisi pemerintah.
Sepanjang itu dalam koridor hukum.
Kami siap menjadi garda terdepan yang akan mendampingi mereka bila dilakukan kriminalisasi.
Tapi kalau ada pelecehan penghinaan terhadap presiden itu bagaimana itu menurut Anda?
Itu pasti polisi udah bertindak, udah ada contoh banyak kok.
Nggak perlu nunggu-nunggu apa.
Polisi udah pengen bertindak.
Kita udah banyak contohnya gitu loh.
Ini dugaan kriminalisasi yang dikhawatirkan oleh teman teman akta ini sebenarnya.
Mungkin pertama-tama mengenai soal yang itu ya.
Remaja yang menghina-hina.
Itu ya. Itu.
Kok diam aja?
Kok udah ditanganin polisi.
Kita kan jangan sok pahlawan juga.
Tapi menurut Anda itu penghinaan betul ya?
Menurut saya iya.
Itu udah ancaman sebenarnya.
Itu ingin mengancam untuk membunuh presiden.
Itu kan sebuah ancaman. Ya.
Polisi sudah melakukan.
Kita juga jangan sok pahlawan gitu, cari muka begitu.
Ya nggak usah.
Yang kita lakukan nih ada yang nggak.
Tapi kalau misalnya itu tidak dilanjutkan kasusnya dan lain sebagainya, Anda akan mengawal itu?
Oh, akan kita tanya.
Ya tentu dong.
Jadi nggak tebang pilih ini ya?
Tebang pilih kenapa nggak?
Kalau itu udah dilakukan, kita kan seperti yang saya bilang.
Ya kita lakukan secara proporsional.
Kalau dikatakan jangan takut kritik.
Saya juga menghimbau jangan takut mengkritik.
Karena itu adalah demokrasi.
Tapi kritiklah dengan fakta.
Jangan asal kritik.
Jangan melakukan penghinaan, pembohongan publik.
Contoh-contohnya misalnya menuding PKI.
Kemudian ya dia anggota PKI.
Teroris dari istana.
Polri, dari istana. Ya.
Ya itu kan kalau nggak ditangani kita maju.
Tapi juga jangan juga disangka bahwa kita.
Kita nggak mau jadi pahlawan juga.
Sosok jadi pahlawan yang enggak.
Kalau polisi udah ngelakuin, yang lakuin.
Jadi intinya tidak mengkriminalisasi ya.
Kalau ditanya seperti beliau.
Kalau misalnya jangan takut mengkritik.
Saya malah mendorong ya kritik pemerintah.
Supaya pemerintah itu menjadi lebih baik.
Tapi lakukanlah dengan memperhatikan koridor hukum.
Jangan kejebak lah gitu.
nah persoalan itu bagaimana anda melihatnya
Kalau jawabannya seperti itu.
Berarti itu tidak perlu dikhawatirkan lagi ya berarti ya?
Tapi nggak konsisten benar gitu.
Tadi dibilang ya kalau polisi udah proses ya udah jangan sok-sokan.
Tapi loh katanya mau mengawal.
Kalau nggak diproses dengan benar bagaimana?
Harus diproses yang benar.
Sama gitu loh.
Kita juga begitu.
Kami juga setiap ada laporan kepada masyarakat.
Ada masyarakat yang minta tolong dibantu secara.
Diadvokasi oleh kami.
Kami juga akan selalu mengawal.
Oke, kesimpulannya Pak, bagaimana Pak?
Ya, kalau menurut kami sekali lagi.
Bahwa ini dibentuk memang seperti yang kami katakan.
Ini adalah sebuah kontribusi.
Tidak menghalangi orang mengkritik.
Tidak menghalangi mengkritik.
Bahkan kami mendorong.
Karena Presiden Jokowi juga memang.
Pemerintah nggak sempurna.
Dan banyak masalah.
Jadi harus.
Justru itu akan membantu presiden.
Tapi tebang pilih tidak ya?
Tidak ada tebang pilih.
Dan mereka nggak hoax.
Dan memang.
Tidak ditangani oleh polisi.
Jadi memang nggak terlalu berlebihan.
Nggak usah terlalu berlebihan lah ngeliatinnya.
Ini inisiatif.
tidak usah terlalu berlebihan sebagai penutup
Silakan, Bang Isar.
Ya kita sih cuma bilang ya semoga.
Masalahnya sejak berdiri sampai hari ini.
Kita sudah melihat beliau hanya buat laporan satu.
Dan itu juga menyangkut orang yang beliau anggap berseberangan dengan Pak Presiden.
Tapi yang mencacimaki presiden.
Beliau tidak berbuat apa-apa.
Nah, kita harapkan tidak terjadi menjelang.
Sudah disebut itu sudah ditangani polisi.
Jangan jadi pahlawan kesiangan maksudnya.
Justru tapi kan beliau yang bilang akan mengawal setiap yang ini.
Yang ini kok nggak dikawal gitu ya?
Nggak dikawal.
Kan begitu, seperti apa ya kan? Pahlawan kesiangan lah gitu aja.
Adalah statement yang bagus keluar dari beliau ya kan.
Hukum harus ditegakkan.
Itu juga bukan pengawal.
Jadi yang sampai ke kami di akta.
Ini adalah dari masyarakat.
Dingerikan, ditakutkan itu kriminalisasi.
Apalagi ini menjelang.
Pileg ya, menjelang pilpres kan gitu.
Ini makin ke sana nih.
Nah, itulah dalam.
Semoga tidak ada seperti itu ya.
Iya, dan kalau yang terjadi seperti itu apa yang Akta lakukan?
Yang pasti Akta sekarang sedang membuat.
Tim advokasi di seluruh Indonesia.
Karena kita waktu Pilgub di Jakarta kita sudah membuat.
Satu kecamatan satu law firm itu.
Ya, kan kami akan buat itu menyebar di seluruh Indonesia.
Dan sekarang kita sudah.
Mulai menata di Bali, di Jogja.
Ya di mana-mana untuk membuat tim.
Itu yang namanya tim pembela rakyat di seluruh Indonesia itu.
Tim Pembela Rakyat itu.
Ini untuk menyeimbangi.
Dibentuknya tim pembela Jokowi bukan nih?
Oh, ini duluan akta daripada dia.
Akte itu udah ada begitu.
Kita juga nggak mau buat mereka.
Di saat masyarakat resah itu Akta hadir.
Baik, tapi kita lihat semoga ke depannya memang.
Intinya adalah tidak ada kriminalisasi terhadap.
Yang ingin melakukan kritik terhadap presiden.
Bahkan tim pembela Jokowi mendorong untuk.
Kritik itu terhadap presiden.
Terus dilakukan asal sesuai fakta begitu ya Pak ya.
Baik, terima kasih atas ulasannya malam hari ini.
Pak Rambun, Pak Hisar, terima kasih.
telah bergabung bersama kami malam ini
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali setelah jeda berikut.